Demi menyelamatkan habitat satwa, sebuah komunitas penyayang binatang menggelar Fauna Exhibition.
Dalam pameran ini, para penyayang binatang tidak hanya menyajikan pameran lukisan.
Tetapi juga mendatangkan sejumlah satwa yang lucu agar masyarakat semakin mencintai binatang.
pameran safe animal
Tidak hanya menyajikan lukisan satwa yang indah,
Pameran bertajuk Save Animal ini juga menghadirkan hewan secara langsung seperti anjing samoyed dan burung hantu.
Berangkat dari keprihatinan akan maraknya perburuan satwa liar.
Komunitas hewan di Surabaya mengajak masyarakat agar lebih mencintai dan menjaga kelestarian hewan melalui karya seni.
di sini pengunjung juga dapat mencari pemerintah yang lebih menarik
Dapat berinteraksi dan berfoto langsung dengan hewan yang ada.
Bagus banget sih, menurut saya kan setahu saya sih kan memang pamerannya berganti-ganti ya temanya.
Dan ini bertepatan dengan fauna, plus juga mendatangkan komunitasnya. Itu keren banget menurut saya.
Sebagian hasil penjualan lukisan akan disumbangkan untuk komunitas hewan terlantar.
Sebagai bentuk keprihatinan terhadap kekerasan pada hewan.
Yang pastinya juga nanti hasil penjualan karya-karyanya ini akan kita donasikan.
Beberapa juga untuk.
Some Animals Institution di Surabaya ini.
Pameran Save Animal ini juga menjadi ajang berkumpul komunitas pecinta hewan di Surabaya.
Semakin banyaknya pecinta hewan dapat memperkuat edukasi tentang pentingnya melestarikan hewan.